Ntar kalau misalnya Andin ngajar, kamu ngapain? Enggak, Pak. Kan tadi aku udah bilang, aku nganterinnya sampai depan aja kok. Terus aku langsung pulang. Boleh ya, aku bosen banget di rumah, Pak.
Din, nama kudanya Rena siapa ya?
Ini kudanya lepas, saya mau tenangin.
Seperti yang tadi telepon Al.
Berarti Andin masih kontak terus dengan Aldebaran.
Snowy tenang ya.
Tenang Snowy ya.
Yuk, jalan yuk.
Snowy udah tenang. Makasih ya, Nin. Udah kasih tahu namanya.
Kenapa Andin senyum-senyum ya? Apa dia dan Alda baikan lagi?
Mas, ya ampun. Ketiduran ya dari tadi malam.
Iya, semalam saya tawarin kamu makan, terus kamu gak respon, ternyata saya lihat kamu udah nyenyak aja.
Mas, kenapa aku gak dibangunin?
Ya saya nggak tega lah. Kamu pasti capek.
Oh iya, ini tadi ada tukang roti lewat, terus saya beliin roti buat kamu.
Sarapan ya.
Kamu gak makan?
Gara-gara Henry gue harus ke kantor polisi lagi.
Jadi ribet ya gue ya.
Itu orangnya kayak mau pergi deh.
Kayaknya dia mau ke kantor polisi deh.
Iya, tapi hati-hati jangan sampai ketahuan ya, Mas.
Kita berangkat ya.
Aku pergi sekolah dulu ya.
Sayang, sekolah yang pintar ya.
Kalau gitu aku sama Mbak Andin sama Rena.
Berangkat dulu ya, Pak.
Kamu yakin, sayang?
Kamu di rumah aja temenin papa.
Ntar kalau misalnya Andin ngajar.
Kan tadi aku udah bilang.
Aku nganterinnya sampai depan aja kok.
Terus aku langsung pulang.
Boleh ya, aku bosen banget di rumah, Pa.
Pengen lihat kampusnya Mbak Andin.
Ya udah, oke.
Yaudah kalau gitu.
sekarang kita berangkat yuk
Susah ya pakai tasnya.
Ovan.
Kali ini aku benar-benar bisa dapetin fotonya Jesse.
Ya, dipikir-pikir belum pernah kan nganter Rena sekolah.
Sekalian mau lihat kampus kamu.
Aku diantar sekolah sama Ovan.
Seneng gak Ovan nganterin Rena sekolah?
Yaudah yuk, Pa.
Duh, gagal lagi deh kesempatan aku buat fotoin Jessy.
Istri masih seminar.
Gue jadi pulang sendiri.
Kakak udah bawa sarapan nih.
Kita sarapan yuk.
gak ada jawab
Om.
pakat masuk ya
pakat masuk ya
Ada di kamar.
Di bawah juga nggak ada.
Dia nggak pulang. Jangan-jangan.
Mas, kayak kamu bener deh, dia mau ke kantor polisi, Mas.
Gimana ya ini kalau aku angkat dia pasti marah-marah terus aku disuruh pulang.
Yaudah nanti aja deh habis dari kantor polisi baru aku telepon.
Gak apa-apa, gak usah aku angkat.
Diangkat lagi sama Catherine.